Bakso dari daging sapi cincang mungkin sudah biasa.
Kini ada alternatif lain bahan pembuatan bakso.
Yakni bakso dari aci atau tepung tapioka.
Tak kalah nikmat dengan bakso daging.
Bakso aci memberikan sensasi yang berbeda karena teksturnya yang kenyal.
Dinikmati dengan kuah panas, gurih, dan pedas.
Dijamin menggugah selera.
Sebagai surganya kuliner,
Kota Bandung tak pernah berhenti menyajikan aneka menu unik dan kreatif. Bakso aci salah satunya.
Bakso aci adalah bakso yang berbahan dasar tepung tapioca.
Atau dalam bahasa Sunda disebut aci.
Berada di kawasan Cicadas, Kota Bandung,
Bakso aci ini menjadi industri rumahan.
Yuk kita intip proses pembuatannya.
Pertama, siapkan bahan-bahannya seperti tepung tapioka atau aci.
Tepung terigu, bawang daun, merica, dan garam.
Masukkan semua bahan ke dalam mangkuk lalu beri air panas.
Aduk adonan hingga kalis.
Kemudian diamkan selama 5 menit agar adonan mengembang.
Selanjutnya, bentuk bulatan, pipihkan.
Lalu beri isian dengan tetelan daging sapi.
Serta bumbu kacang yang sudah dihaluskan dan dibentuk bulat lagi.
Rebus bakso aci selama 15 sampai 20 menit hingga matang.
Untuk pelengkapnya, jangan lupa masukkan juga tetelan daging sapi.
Ceker ayam, batagor, dan siomay kering.
Sambil menunggu, kita siapkan bumbu bubuk yang kaya rempah-rempah dan minyak bawang.
Lalu tuangkan bakso aci, ceker, dan yang lainnya ke dalam mangkuk.
Taburi dengan sukro kencur dan cabai bubuk agar semakin menggugah selera.
Kini saatnya untuk mencicipi.
Rasanya yang gurih dan pedas semakin menambah selera makan.
Makan bakso aci ini memberikan sensasi tersendiri karena

Selain rasanya lezat, ternyata mengkonsumsi tepung tapioka ini memberikan manfaat bagi kesehatan tubuh.
Karena mengandung potasium yang mampu menurunkan tekanan darah.
Serta ada kalsium, vitamin K, zat besi yang berfungsi untuk menguatkan tulang.
Berawal dari kecintaannya dengan dunia kuliner.
Dua orang ibu rumah tangga ini kemudian memproduksi bakso aci yang bisa dinikmati secara instan.
Setelah dipasarkan, ternyata peminatnya terus bertambah.
Gimana caranya bikin bakso tuh yang instan biar semua orang bisa nikmatin gitu.
Kita udah coba, ternyata respon konsumennya banyak yang repeat order nih sama kita.
Alhamdulillah seluruh Indonesia sih kita udah pernah ya.
Ada juga yang sampai ke luar negeri, daerah Eropa, Australia, kita udah pernah.
Ke Jepang, ke Belanda, sama ke Barcelona, Sydney sudah.
Dengan memanfaatkan media sosial, bakso yang dirintis sejak 6 bulan lalu ini.
Mampu meraup omset hingga jutaan rupiah tiap bulannya.
Harga yang ditawarkan mulai dari Rp15.000 hingga Rp25.000 per porsi.
Sesuai dengan paket isian yang dipesan.
Dian Permatasari, Bandung.